Rasanya sudah lama tidak bertemu teman-teman di sekolah.
Karena pandemi membuat kita harus tetap di rumah.
Walaupun kita saling berjauhan.
Tak menjadi halangan untuk sekolah tetap berjalan.
Semangat kita untuk belajar tak akan berhenti.
Terus menuntut ilmu demi meraih prestasi.
Anak Indonesia, gapai cita-cita.